Apa dia kabur?
Ini papanya Jessica.
Alhamdulillah Jessica udah sama saya.
Saya bersyukur banget.
Saya utang budi sama kamu, Ricky ya.
Sekali lagi makasih.
Biar Om bantu deh.
Ya, kamu butuh pengawalan khusus atau kayak gimana?
Terima kasih banyak, Om.
Untuk mengenai pengawalan saya rasa sudah cukup.
Pengawalan saya di rumah juga sudah cukup baik.
Jadi tidak perlu ada tambahan pengawalan lagi.
Al pasti udah mengusahakan yang terbaik.
Untuk keluarga kamu kan, Lang?
Jadi sepertinya nggak perlu.
Bantuan dari orang lain lagi.
Ada apa ya, Bu?
Tapi kalau gue nggak ambil barangnya sekarang.
Atau gue suruh orang ke sana, takutnya gue keduluan sama peneror itu lagi.
Bu Teti, ini saya sekarang ke rumah ibu ya.
Baik, Pak, kalau begitu saya tunggu ya, Pak.
Sebentar, Bu. Bu, saya ada pesan untuk Ibu.
Sebelum saya sampai rumah ibu, jangan pernah keluar rumah.
Kalaupun ada yang mengetok pintu rumah ibu, jangan pernah dibukakan.
Saya takut ibu mendapat ancaman. Ya.
Terima kasih banyak.
Siapa yang jaga Andin selama gue pergi?
Kamu gimana sih? Gimana caranya Jessica bisa sampai kabur?
Saya minta maaf, Pak.
Jesse pasti mau ke Bandung. Dia pasti mau kembali ke Harapan Kasih.
Saya harus hubungi Dokter Lisa.
Halo? Halo. Benar dengan papanya Jesse? Iya.
Anak Bapak sekarang bersama saya di Stanford Cafe.
Jessy bersama Anda?
Ini beneran apa bohongan?
Oke, oke, saya segera ke sana.
Iya, oke Pak.
Dari mana laki-laki itu tahu nomor HP saya? Apa Jesse yang kasih tahu?
Opanya Elsa lama banget sih beli kopinya.
Ini ngantuk deh.
Nggak ada siapa-siapa.
Adi, jangan pergi.
Adi! Adi! Adi, jangan tinggalin aku.
Itu bikin papa gue.
Aku lihat Adi, aku mau ketemu Adi, Pak. Iya sayang. Eh, dengar, dengar.
Itu yang kamu mau kan?
Mau bawa ke Bandung?
Papa benar mau temuin kamu sama Adi, sayang.
Bapak benar mau ketemuin aku sama Adi, beneran gak bohong?
Papa udah nyuruh orang buat nyariin Adi.
Kamu bener ngeliat Adi tadi?
Ya. Aku lihat Adi tadi. Tadi dia ada.
gak ada apa
Oke, yaudah.
Ya udah, kamu percaya sama papa ya.
Aku usahakan yang terbaik buat kamu.
Kita cari Adi.
Aku mau kalau ketemu Adi aku mau sama papa.
Tapi sekarang kamu pulang dulu sama papa.
Kamu harus janji sama papa, kamu jangan pernah kayak tadi lagi.
Jangan pernah kabur.
Kamu tolong bawa motor ini ke Jakarta Hospital.
Itu ada orang yang lagi megang KTP saya.

Baik.
Ya, segera.
Pelan-pelan ya, pelan-pelan.
Ricky, ini papanya Jessica.
Alhamdulillah Jessica udah sama saya.
Saya bersyukur banget.
Saya utang budi sama kamu, Ricky ya.
Sekali lagi makasih.